Untuk setia kepada Prabu Jayakatwang dan juga Kediri.
Dan aku terima.
Sujud kesetiaanmu itu padaku.
Untuk menunjukkan kesetiaanmu itu.
Kamu harus melakukan satu syarat.
Sendiko Gusti Prabu.
Lagi pula perjalanan ini.
Demi keselamatan mereka di kemudian hari.
Ternyata kekuatanku berangsur-angsur pulih.
Semakin banyak aku membunuh orang.
Semakin kuat tenagaku. Idin, sahabat lamaku. Apa kabar? Bagaimana kabarmu? Aku masih hidup.

Aku berasal dari Pasai.
Aku datang kemari hendak menimba ilmu dan juga menyebarkan agama Islam.
Aku berharap apa yang kamu cari akan kamu temukan.
Aku berharap kita tidak tertangkap sebelum bertemu dengan Jayakatwang.
Jaya Katuang segan dengan aku.
Anak buahnya tentu tidak akan berani macam-macam.
Berani sekali kalian berjalan di kota Kediri.
Apa kalian sudah lupa?
Kalau kalian berdua itu adalah buronan.
Dia Wijaya adalah tamuku.
Maaf, Gusti Adipati.
Kami ingin bertemu dengan Prabu Jayakatwang.
Itu dia, Nger.
Palastri, apa yang sudah kamu lakukan?
Kamandanu, ini semua bukan urusanmu.
Namun sekarang, karena aku mempunyai dendam denganmu, kau juga harus mati.
Kakang, aku akan membantumu.
Kurang ajar. Ternyata kekuatanku belum mampu mengalahkan Naga Puspa.
Dan juga penyamaranku terbongkar oleh Kamandanu.
Baiklah kalau begitu, mau tidak mau, aku harus
Bagus. Bagus sekali, Kakang.
Kakang akan mendapatkan hadiah yang besar dariku.
Karena sudah membawa Dyah Wijaya ke sini.
Aku tidak menginginkan hadiah, Gusti Prabu.
Sekarang ini, Dyah Wijaya, Gayatri, dan Rogolawe hadir sini untuk menyerahkan diri.
Dan menyatakan kesetiaannya pada Kediri.
Setia kepadaku.
Kami bersumpah untuk setia kepada Prabu Jayakatwang dan juga Kediri.
Bagus. Bagus sekali.
Aku suka, Kakang. Aku suka.
Dan aku terima sujud kesetiaanmu itu padaku.
Tapi untuk menunjukkan kesetiaanmu itu,
Kamu harus melakukan satu syarat.
Sendiko Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Mohon Gusti Prabu mempertimbangkannya lagi.
Untuk menunjukkan kalau kau setia.
Padaku.
kau setia padaku
Bagaimana ini?
Nyawa Raden Wijaya.
Dan Nyimas Gayatri terancam.
Apa yang harus kita lakukan?
Lawe, jangan gegabah.